Bus Transjakarta kini memiliki rute baru, yaitu rute Balai Kota ke Kalijodo.
Rute tersebut diluncurkan oleh pemerintah DKI Jakarta pada 22 Februari lalu.
Dan mari kita lihat bagaimana respon masyarakat selaku pengguna jasa angkutan tersebut.
Kalijodo kini tak lagi muram.
Kawasan yang digusur pada 2016 itu telah menjadi ruang terbuka hijau dan ruang terpadu ramah anak.
Untuk mendukung dan mempopulerkan lokasi tersebut,
Pemerintah DKI Jakarta meluncurkan rute terbaru bus Transjakarta.
Yaitu dari Balai Kota menuju Kalijodo dan juga sebaliknya.
Rute yang dilewati bus ini yaitu dari halte Balai Kota menuju Tosari.
Masuk ke dalam tol dalam kota.
Lalu keluar lewat Angke yang langsung berhadapan dengan ruang terbuka hijau Kalijodo.
Waktu tempuh yang diperlukan dari halte Balai Kota menuju Kalijodo sekitar 40 menit.
Di dalam bus tingkat ini, pengguna dapat menikmati fasilitas.
Antara lain tempat duduk yang nyaman.
Pendingin ruangan yang memadai.
Dan tentunya pemandangan kota Jakarta dari balik jendela.
Masyarakat terlihat antusias dengan fasilitas ini.
Selamat siang, Ibu.
Ibu, saya ingin bertanya terkait pendapat Ibu terhadap rute baru di Kalijodo Balai Kota ini.
Ya, sangat menyenangkan ya semenjak diadakan bis tingkat ini.
Jadi kita bisa keliling-keliling Jakarta dengan gratis gitu.
Terus karena mengajak anak-anak, jadi anak-anak bisa senang gitu.
Keliling-keliling kota Jakarta.
Saat ini telah tersedia 3 bus yang melayani rute tersebut.
Masyarakat dapat menggunakan bus ini pada Senin sampai Jumat.
Dari jam 11 siang hingga jam 9 malam.
Hari Sabtu dari pukul 9 hingga 11 malam.
Dan di hari Minggu dari jam 12 siang hingga jam 7 malam.
Inesa Yuniza, Jakarta.